Ini.
Siapa, Mas?
Kalung ini kayaknya berharga banget buat Mama.
Iya memang, Zaira.
Kalung ini sangat berharga buat Mama.
Sama berharganya seperti kamu.
Cocok banget, Zaira.
Cantik di kamu.
Cantiknya seperti kamu.
Nggak percaya itu cantik di kamu.
Yuk ngaca yuk.
aku gak tahan lagi

Masa aku masih harus bersaing dengan bajingan tengik seperti itu?
Saya ada tugas untuk kamu.
Amira, udah deh.
Kamu nggak usah bikin nasi goreng buat ayah kamu.
Ini nasi uduk nih.
Ibu udah bungkusin buat ayah kamu.
Tapi kan Amira maunya ayah makan masakan Amira.
Udahlah, Bu.
Ya udahlah, terserah kamu.
Arya, Mira, ada apa sih pagi-pagi udah ribut?
Masa ibu nggak bolehin ayah makan masakan aku?
Sekarang gini deh.
ayah pake nasi goreng
Mau nasi goreng atau nasi uduk?
Biar ayah bawa aja.
Ya udah sebentar ya, ya.
Terus aja kamu belain anak kamu.
Jadi begitu kan nggak bisa diatur.
Udahlah, Mas.
Mas nggak usah ngomong.
Dari dulu saya selalu menjadi nomor
Sekarang setelah punya anak,
Saya pun gak pernah penting buat Mas.
Ya udah, nasi uduknya buat kucing aja.
Apaan sih bawa makanan, pamali?
Kamu jangan marah-marah dulu.
Nasi goreng buatannya Amira.
Nasi uduk ini.
Aku makan sebelum aku kerja.
Yuk, aku udah telat.
Sini kuncinya.
Non, kok mobilnya di bawah, Non?
Yang itu kuncinya nggak tahu di mana, Non.
Pasti juga mereka yang ngumpetin.
Lebih baik aku naik taksi aja.
Non kan tadi bilang Non udah mau terlambat.
Mendingan pakai motor saya aja, Non.
Biar saya antar.
Kan lebih cepat, Non.
Biar Non nggak terlambat ya.
Mau ya, Non?
Sudah jalan, Nak.
Nasi gorengnya?
Mama, terserah Mama mau ngomong apa.
Tapi aku akan tetap cari papa, Ma.
Kamu benar-benar keras kepala, Rizky.
Sampai kapan kamu mau sadar dengan kenyataan yang ada?
papa kamu sudah meninggali kita dua belas tahun
12 tahun. Dia udah ninggalin mama, udah ninggalin kamu.
Terus, untuk apa kamu cari papa kamu?
Dia nggak bakal peduli.
Gak bakal peduli sama kita.
Itu nggak penting, Ma.
Mama boleh benci sama papa.
Aku kangen banget sama Papa.
Aku cuma pengen ketemu sebentar kok.
Aku pengen peluk papa.
Setelah itu papa mau pergi.
Ya semua terserah Papa.
Dasar kamu keras kepala.
Satu, dua, tiga.
Cium dulu papa dong.
Cium dulu.